Anda kembali bersama kami di Kompas Malam.
Saudara, akibat diguyur hujan lebat,
Atap tiga rumah di Bojongsari, Depok ambruk.
Akibatnya tiga keluarga terpaksa mengungsi ke rumah tetangga.
Tiga rumah di kawasan Bojongsari, Depok, Jawa Barat ini rusak parah, saudara.
Seluruh bagian atap rumah runtuh.
Ambruknya rumah warga tersebut karena intensitas curah hujan yang cukup tinggi.
Sehingga material yang sudah rapuh dimakan usia tak kuat menahan genteng hingga ambruk.
Beruntung tidak ada korban jiwa atau luka-luka saat peristiwa terjadi.